Inilah tanggul laut Muara Baru Penjaringan Jakarta Utara yang patah pada 3 Desember 2019.
Tanggul laut sepanjang 176 meter miring dan terpisah dari badan tanggul lainnya.
Satuan Kerja Pengembangan Terpadu Pesisir Ibu Kota Negara atau PTPIN.
Ditjen Sumber Daya Air Kementerian PUPR memutuskan untuk menghentikan kegiatan pengerjaan dan perbaikan tanggul laut.
Sampai hasil investigasi resmi keluar.
Aktivitas yang sedang dilakukan saat ini adalah melakukan investigasi soil dengan membangun bagan yang terbuat dari bambu.
Investigasi soil dilakukan dengan menggunakan sondir tes dan boring test.
Dugaan sementara, penyebab patahnya tanggul karena terjadi land subsidence.
Atau penurunan tanah di titik ditanamnya tiang pancang tanggul laut.
Pihak Satuan Kerja PT PIN Kemen PUPR mengakui.
Di area pembangunan tanggul laut yang berada
Dekat Pelabuhan Nizam Zahman adalah titik penurunan tanah tertinggi yang mencapai 12 cm.
Menanggapi peristiwa patahnya tanggul Laut Muara Baru,
Ketua Pusat Studi Konstitusi dan Kebijakan Publik Universitas Trisakti,
Trubus Rahadiansyah menilai patahnya tanggul laut akibat lemahnya pengawasan pemerintah pusat.
Dan Pemprov DKI Jakarta terhadap pengerjaan proyek tanggul laut.
Trubus menganggap telah terjadi kelemahan konstruksi.
Di mana pengerjaan penancapan tiang pancang.
Tidak optimal sehingga tiang pancang tanggul tidak kuat saat terjadi penurunan tanah.
Trubus mengatakan, dengan peristiwa patahnya tanggul laut seharusnya menjadi pengingat.
Bagi pemerintah untuk mengevaluasi pengerjaan proyek tanggul laut.
Karena ini pengerjaan yang jenis-jenis proyek seperti itu sering kali.
Karena pengawasan yang lemah, kurang dari pihak ini, karena itu kan pemerintah juga.
Kemudian dari dewan juga jarang menyoroti juga itu.
Kemudian Pemprov DKI sendiri ya hanya mempercayakan pada sumber daya air dan PUPR.
Ini juga kan ini kan antara pemerintah pusat dan pemerintah daerah kan saling berkoordinasi.
Saling berkolaborasi kalau bahasa bersinergi.
Tetapi kan pengawasannya ini, karena pengawasan.
Jadi nanti outputnya dari bangunan itu bagaimana?
Jadi istilahnya nanti sampai kepada yang namanya SLF, sertifikat layak fungsi.
Meski patah, Kasatker PT PIN Ferdinanto menegaskan,
Pihak kontraktor, konsultan, dan Kementerian PUPR berkomitmen akan memperbaiki tanggul.
Dan meneruskan proyek pembangunan tanggul laut yang ditargetkan selesai tahun 2020.
Saat ini, Kemen PUPR sedang menyelidiki kondisi geoteknik di titik terjadinya patahan tanggul laut.
Ferdi pun menjelaskan, meski tanggul laut patah,
Masih ada tanggul lama yang sanggup menahan banjirop hingga ketinggian 1,9 meter.
Jadi memang kondisi di Nizam Zaman ini, Pak.
Kita akan memancang 320 meter di sisi timur ya.
Saat itu kondisi memang tanggul kita ini ada 18 meter dari daratannya.
Jadi menjorok ke laut 18 meter ya.
Nah, ini di belakang daripada tanggul yang miring ini.
Ini masih ada tanggul existing, tanggul lama daripada Nizam Zaman.
Sedangkan pasang tertinggi air laut, ya, elevasi muka air laut tertinggi itu kurang lebih 1,3 sampai 1,5.
Jadi masih ada aman di bawah tanggul kurang lebih 40 sentian ya.
Jadi untuk ancaman banjirop sampai saat ini tidak terjadi, Pak, di daerah itu ya.
Ferdinando menjelaskan Kementerian PUPR memiliki tim khusus untuk memantau pasang surut air laut.
Sebagai antisipasi apabila terjadi cuaca ekstrim,
Kementerian PUPR akan melapis tanggul lama dengan karung pasir untuk menahan banjirop.
Rencananya tanggul laut Muara Baru akan dibangun.
Sepanjang 20,1 km dari total mega proyek 120 km.
Dari 20,1 km tanggul laut tahap 3, Kementerian PUPR mengerjakan sepanjang 7,2 km.
Proses perbaikan tanggul laut yang patah ditargetkan selesai pada pertengahan 2020.